Gua mau cari rumah, mau beli rumah, gua mau tuker nih.
Rumah yang lebih bagusan, ya, yang layak huni. Jangan rumah keong kita beli, sempit berdua. Ya. Mau ke mana, Bang? Ya, nanya lagi.
Ada apa, Bang?
Dibeliin sama Bang Ujang tadi di mall. Di mall pasti harganya mahal.
Ya nggak, Tak? Iya. Iya dong, harganya 3 juta. Semua nih, Bang, sama cincin nih sama kalung.
Hebat, bisa terbang.
Kebeli ya. Iya, kita sih nggak sehebat Bang Ujang.
Abang bisa aja. Eh, bener. Ya kan.
Dapat rezeki nomplok dari mana, Po?
Boleh dong kita tahu, biar kita
Berdua bisa ikut bangga.
Sama tetangga nggak boleh pelit.
Kita berdua bisa jaga rahasia.
Dapatnya 50 juta. 50 juta? Oh, maaf, nggak sengaja. Habis kita berdua ikut senang dengarnya. Ya kan?
Kan dia bloon. Kita harus cari tahu di mana kuburan keramat itu.
Tapi yang gue takutin.
Kalau kuburan keramat itu sama dengan kuburan yang kita pakai untuk nyimpen duit kita.
Aduh, yang bener lu.
Kalau gitu kita periksa aja kuburnya sekarang. Yuk.
Tunggu dulu, kita nggak boleh gegabah.
Bisa-bisa kita kepergok sama centeng Bos Galuh.
Bagaimana kalau ntar malam aja kita periksa?
Mengobati segala macam penyakit. Oh, begitu. Bisa untuk kebal. Bisa juga untuk menjaga dirimu. Dan banyak lagi. Tapi harus
Jenggot. Kalau tibang puasa 41 hari saya sanggup. Emang di rumah juga saya.
Makan. Cuman ngerem sama bininya ini ngerepot. Tapi hubungan mau ditelepon.
Boleh dong. Tapi berat juga tuh syaratnya kalau begitu mah. Tapi setimpal dengan imbal yang didapat. Kalau kagak disaratin, khasiatnya berkurang kagak?
Tidak manjur. Pada waktunya apes. Ribet urusan sama batu. Iya. Kita jadi kaya tak? Kita dangdutan 3 hari 3 malam. Berangkat. Bos galuh. Paling bloon. Dia punya duit banyak, terus kita colong. Iya. Bos galuh. Paling bego. Nggak ada tak? HP-nya nggak ada. Duitnya nggak ada. Masa nggak ada tak? Gue naruh di sini. Duit gue 25 juta hilang. Aduh. Mak! Pasti duit ini masuk.

Sama TV-nya. Oh. Ayo, ayo. Lo yakin motor ada di dalam? Yakin. Gue lihat sendiri si Ujang masukin motor. Siapa nih yang ngobrol duluan? Lo apa gue? Gue dong. Gue. Gue. Gue. Ya udah, shoot aja. Gimana? Ayo.
Dasar si Pitak. Buruan, tutup pintunya. Ada kuncinya. Listrik juga. Si Uda mau belum baru. Lu lihat nih, kayak bom, bom, bom pala. Barang antik tuh. Masa kayak begini? Malah bilang kalau kota Fir'aun. Udah.
Juga beli dari uang kita.
jadi kayak wurde jadi kayak itu fps tapi bisa tapi semakin dengan morals doctorsan saya sudah kagak semua tidak disikplis bei written playing vaiwak jadi mpa tuh
Diambil, diangkut. Maunya gua kalau maling tuh motornya aja. Apa? Kok malah ngerepotin batunya sih? Bukan bingungin masalah motornya. Dengerin, motor masih bisa gua beli, tapi ini batu.